Belet ya itu otaknya tuh kurang.
Kalau kamu punya suami belet.
Nanti anak-anaknya juga ikut belet.
Si Sobri juga sering ditangkap polisi.
Gara-gara sering mencuri, kamu tahu gak?
Gak mungkin banget.
Jadi gak mungkin.
Ya terang aja dia sopan sama kamu.
Orang dia naksir sama kamu.
Cius, Aa Sobri naksir sama aku.
Namanya orang baik seperti kita mah banyak musuhnya.
Banyak yang sirik sama kita.
Iya ya, bener.
Kamu mengikuti atau tidak.
Gurunya asik atau.
Ada kesulitan tidak?
Siapa yang beliin?
Memangnya tidak boleh?
Kenapa sama bapak sendiri?
Terus Bapak harus nanya sama siapa?
Bapak tanya aja sama ibu.
Biar nanti ibu yang tanyain ke Febri.

Bapak tanya lagi ke ibu.
Edward, buruan, Edward.
Terlambat nanti, Wat.
Gatel, Pak. Kalian cepet tapi.
Mak, pinjam kunci.
Motor, Mak.
ingin menguji motor mak
Ma, nggak bisa buru-buru begitu, Ma.
Nanti bahaya, misalnya kecelakaan gimana?
Mak, lagian si Aceng tuh udah berubah, Mak.
Udah gak genit lagi sama si Entin.
Tapi kan masih suka nongkrong di warung Tin.
Ya kalau itu mah udah nggak bisa dirubah lagi, Mak.
Soalnya itu kan markas kita-kita.
Mak penjajah gitu.
Bukan begitu, Ma.
Mah seujon aja sama Aceng.
Terus kalau misalnya kita ngobrol-ngobrol di situ, Mak.
Mak, Aceng teh udah gak pernah genit lagi sama si Entin.
Masih, jangan percaya.
Apaan sih kamu, Dang?
Gak usah ikut campur masalah rumah tangga saya, Dang.
Ini rumah tangga saya masalah intern bukan ekstern.
Ngerti nggak sih tuh?
Mak lihat seminggu lagi.
Debbie, makanya kita harus sering-sering bersyukur pada.
Allah supaya nggak sombong ya.
Soalnya masih banyak orang-orang yang menderita.
Bukan temen udah papi unyeng-unyeng.
Kamu ngatain mak gendut?
Enggak, Mak. Aceng bilang si Dadang pedut, Mak.
Bukan emak gendut, pedut, Mak.
Jalan ya, Mak.
Cucu berangkat ya, Mah.
Mama inget ya.
Mama teh jangan kerja.
Yaudah tuh kalau gitu cucu berangkat ya, Mah.
Ini teh jalannya yang ribet.
Yaudah cucu berangkat ya, Mah.
Kamu tahu nggak si Sobri itu siapa, Tut?
Si Sobri itu otaknya agak kurang.

Abra itu sehat-sehat aja kok, Mams.
Kamu mau punya suami belet?
Bukan, Tut. Belet ya itu, otaknya tuh kurang.
Kalau kamu punya suami.
Belet. Nanti anak-anaknya juga ikut belet.
Si Sobri juga sering ditangkap polisi.
Gara-gara sering mencuri, kamu tahu gak?
Mams bohong.
Gak mungkin banget.
Abra itu orangnya sopan, baik.
Ganteng. Jadi nggak mungkin.
Ya terang aja dia sopan sama kamu.
Orang dia naksir sama kamu.

Cius.
Sobri naksir sama aku? Ya.
Iyalah Tut, siapa yang gak naksir sama kamu, kamu cantik begitu.
Moms tau dari mana?
Ya tahu, Entut.
Gak nyangka kalau ternyata.
Sobri naksir sama.
Aku.
Bukannya takut malah seneng.
Aneh kamu mah.
Pak Mustaqim, aduh Pak, maaf tangan saya basah.
Oh iya. Om Mustaqim mau dibikinin apa?
Apa aja, Tuti.
Iya, boleh, boleh. Makasih.
Oke, tunggu ya. Iya.
Ada apa, Pak?
Kita dapat berita terbaru mengenai Lilis.
Oh, yaudah kalau gitu kita bicarakan di dalam.
Pak, silahkan masuk, Pak.
Saya sebel sama si Dadang, Kum.
Dikit-dikit ngadu ke mertua.
Dikit-dikit ngadu mertua.
Ya kamu juga semua perempuan kamu sukain.
Nanti kalau istri kamu tahu.
Kamu di stop transferannya.
Kamu juga yang repot.
Ya tinggal pinjam uang sama kamu, Kum.

Sampai berhasil ngirim Entin atau cucu ke luar negeri.
Astagfirullahaladzim, kamu mah jahat.
Kok jahat, namanya juga usaha.
Uangnya.
Eh, Ceng, mau ke mana sih?
Mau bareng banget sepertinya. Oh iya, saya tahu kamu lagi dihukum mertua ya.
Cepet, nanti hukumannya ditambah. Ayo.
Stop.
Eh, tar dulu, Kum.
Idoi di rumah.
Oh, di rumah?
Ini toko organik teh tutup.
Yang di Cibatu?
Sama tuh, kan yang punya sama, bangkrut juga.

Kamu jangan berpikir kalau.
Bulanan saya berkurang ya, Kum ya.
Mana mungkin saya berpikiran seperti itu.
Nah, itu dia. Bulanan saya malah tambah banyak.
Ya sudah, nanti saya atur.
Kita belanja sayurnya bareng-bareng.
Nah, itu maksud saya.
Pintar kamu, Kum. Edun.
Pantesan di rumah.
Nggak ada orang, sepi.
Pada ngobrol di sini.
Karena masih pagi.
Kang Dadang mau ke mana?
Ada aja mau tahu aja kamu. Ah.
Mantap, Kang Dadang. Lanjut.
Kamu tuh belajar dari mana sih, Man?
Gitu.
Kan kamu yang ngajarin.
Oh, jangan. Ya makanya jangan ditanyain terus.
Masya Allah, Pak.
Jadi Lilis ada di New York?
Seperti yang sudah saya duga sebelumnya.
Dia itu diajak temennya, orang Indonesia.
Dulu dia pernah kerja di Timur Tengah.
Itu gara-gara majikannya liburan ke Atlanta.
Dia sudah lebih 5 tahun tinggal di New York.
Emangnya nggak ditangkepin gitu, Pak?
Sama pemerintah sana?
Ada jutaan pendatang ilegal di sana, Bu Yoyo.
Bu Yoyo sudah dengar berita terbaru?
Ada kapal nelayan tenggelam di perairan Riau.

Ya Allah, Pak.
Bu Yoyo tolong sampaikan berita ini.
Ke keluarganya Lilis ya.
Supaya mereka tenang. Baik.
Oh ya, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Mams, enak banget ya.
Jalan-jalan keliling Amerika.
Aku mau pergi ke Korea aja nggak boleh.
Sampai tua deh di sini.
Kamu gak denger barusan?
Ada kapal tenggelam.

Entut, nggak denger.
sampai jumpa lagi